Dan berikut ucapan bela sungkawa dari beberapa pesohor dunia atas kematian dari Muhammad Ali.
Kita lihat di sini ada ucapan dari calon Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang mengatakan Muhammad Ali is dead at 74, a truly great champion and a wonderful guy, and he will be missed by all.
Dan ucapan bela sungkawa juga datang dari Mike Tyson yang mengatakan dalam akun Twitternya, "God came for his champion, so long great one."
Dan sejumlah akun Twitter lainnya juga.
Terus memberikan ucapan bela sungkawa atas kematian dari legenda tinju dunia Muhammad Ali.